Mengapa kemudian Bapak merasa perlu melakukan reshuffle?
Ya, apa, memang kebutuhan negara, kebutuhan nasional setiap saat, setiap waktu itu berbeda.
Dan saya memang sekali lagi, saya menginginkan menteri-menteri yang punya integritas, berani memutuskan, berani mengambil resiko.
Dan tipikal petarung, tidak takut digertak, tidak takut ditakut-takuti. Itu yang saya suka.
Karena kondisi negara kita sekarang ini, contoh saja.
Hal yang berkaitan dengan pangan.
Kalau orang kagetan dan takut, digertak aja langsung impor beras, digertak lagi langsung impor daging misalnya.
Ini enggak, buat saya enggak bisa seperti itu.
Semua harus bertumpu pada kalkulasi, bertumpu pada keadaan lapangan seperti apa.
Sehingga memutuskan itu betul-betul bukan karena desakan atau gertakan.
Rapat 3 kali bulan Januari, Februari, Maret, memutuskan harus impor beras.
Saya diberi data, diberi hitungan.
Saya mengatakan tidak perlu impor beras.
Sampai sekarang pun kita tidak impor beras.
Daging ini juga sama kasusnya.
Apa yang terjadi dengan daging sepengetahuan?
Kalau boleh saya bandingkan.
Di Malaysia harga daging hanya Rp46.000.
Di Singapura juga kurang lebih sama.
Harga CNF-nya juga kurang lebih harga-harga sekitar itu.
Di kita juga sudah diberi kesempatan dengan kuota impor daging.
Impor sapi sudah diberi kesempatan.
Tetapi harganya kenapa sampai Rp120.000?
Di mana ada kesalahan.
Di permainan kesalahannya.